Dan ngomong-ngomong soal berbagi, jangan lupa zakat ya, udah menjelang Lebaran.
Pasti zakat fitrah ya, jangan lupa dibayarkan.
Oke, kita sekarang seperti biasanya kita jalan-jalan ke luar negeri walaupun dengan sambungan Skype.
Kita sekarang ke Inggris. Pada tahun ini umat muslim di Inggris memulai Ramadan terpanjang dibandingkan beberapa tahun sebelumnya.
Penyebabnya bulan suci bagi umat Islam ini jatuh di musim panas, di mana waktu siangnya lebih panjang daripada waktu malam.
Ya, jika dihitung panjang waktu siang adalah sekitar 18 jam, sedangkan malam harinya hanya sekitar 6 jam.
Sisi positif dari singkatnya durasi malam hari adalah peluang untuk mengejar malam Lailatul Qadar di 10 malam terakhir Ramadan pun semakin besar.
Umat Muslim di Inggris akan tetap terjaga agar tidak terlewatkan untuk sahur dan salat subuh yang jatuh di antara pukul 2 dan 3 dini hari.
Terkait dengan panjangnya waktu puasa ini, Dewan Muslim Inggris, Muslim Council of Britain, memperingatkan warga Muslim untuk berhati-hati.
Karena panjang dan
Panasnya hari.
Dehidrasi adalah resiko yang paling serius selama musim panas sehingga dianjurkan untuk minum lebih banyak pada saat sahur.
Dan langsung saja sudah ada Muhammad Fauzi, ini pelajar Indonesia yang sedang menimba ilmu di Newcastle, Inggris.
Ya, selamat pagi waktu Indonesia, Fauzi.
Kalau kita tadi sudah mendengar juga bagaimana liputan sebelumnya.
Bercerita mengenai puasa dengan durasi yang panjang di Inggris.
Ada kisah unik apa yang Anda alami selama melakukan puasa di Inggris ini, Fauzi?
Di sini tentu saja dari durasinya, Mas, yang biasanya di Indonesia hanya 16, hanya sekitar 12 atau 13 jam.
Di sini lumayan 18 sampai 19 jam.
Tapi cerita menariknya adalah hampir setiap hari masjid di dalam kampus itu menyediakan tajil dan juga makan malam.
Seperti nasi dan tajilnya itu seperti kurma.
Oke, Fauzi tadi di liputan sebelumnya juga menjelaskan bahwa tahun ini adalah puasa yang cukup cobaannya cukup berat begitu.
Musim panas, jadi waktunya lebih panjang dan juga cuacanya yang cukup panas begitu.
Apa mungkin ada kelonggaran dari instansi di sana terkait dengan pendidikan ataupun pekerjaan begitu yang memotong jam kerjanya atau jam kuliah di sana begitu, Fauzi?
Kalau secara resminya atau secara ofisialnya, lembaga-lembaga di sini tidak mengeluarkan kebijakan khusus.
Tapi lebih kepada misalnya dosen gitu, misalnya ada mahasiswanya yang sedang lelah atau bagaimana, mereka mengizinkan dan tidak memandang agama gitu.
Apabila misalnya mereka sedang lebih kelelahan dibanding sebelumnya, mereka mengizinkan untuk misalnya ke toilet, untuk cuci muka atau beristirahat sejenak di luar seperti itu, Mbak. Baik, Baik, berarti itu kembali lagi ke masing-masing. Secara resminya tidak ada.
baik berarti itu kembali lagi
Ya, bagaimana untuk menjalankan puasa dengan situasi yang mungkin lebih menantang dibandingkan sebelum-sebelumnya ya.
Tapi Fauzi, kalau kita berbicara mengenai mahasiswa Indonesia, ini kan sudah semakin dekat Lebaran ya.
Biasanya kan kalau masyarakat Indonesia itu Lebaran identik dengan mudik.
Ini untuk Anda dan mungkin teman-teman yang enggak mudik, mungkin apa sih yang biasa dilakukan menjelang hari Lebaran seperti ini?
Tentu saja kami merencanakan untuk kumpul warga Indonesia di sini, Mas.
Seperti mahasiswa-mahasiswa dan juga walaupun ada beberapa mahasiswa yang membawa keluarganya dan anaknya, kami mungkin nanti merencanakan setelah sholat Id bersama akan berkumpul seperti memasak masakan Indonesia, bertukar-tukar makanan, mungkin ya di taman begitu, Mas.
Oke, kalau ada kegiatan memasak makanan Indonesia begitu.
Ketika bulan puasa ini, sebelum-sebelumnya juga ada acara seperti itu nggak sih? Masak mungkin yang kangen rendang atau kangen kolak pisang nih.
Di sana kan susah nih nyarinya.
Kemudian pas buka puasa mungkin masak bareng, buka bareng kayak gitu, ada kegiatannya nggak?
Iya, kalau kangen mantan gimana juga tuh solusinya?
Kalau kegiatan seperti itu, sayangnya adalah tidak semua orang bisa memasak masakan Indonesia.
Jadi itu semua bergantung, misalnya ada salah satu teman di sini yang mengajak, ayo buka puasa bersama atau nanti dilanjutkan dengan sahur bareng.
Beberapa teman di sini juga memiliki kemampuan yang cukup untuk menyamai cita rasa Indonesia.
Seperti kolak pisang atau misalnya rendang seperti itu, Mas. Oke.
Kalau Anda sendiri kemampuan khususnya dalam memasak ini, menu masakan apa yang mungkin juga ditunggu oleh teman-teman asal Indonesia lainnya, Fauzi?
Kemampuan saya hanya satu, Mas, masak mie instan.
Masak mie instan dan makan masakan orang.
Benar gitu ya. Itu ya.
Tapi kalau kita berbicara mengenai menu masakan Indonesia, mungkin kan sudah terkenal juga ya, beberapa kali juga udah mendapatkan penghargaan.
Seperti rendang, nasi goreng, sate juga.
Seperti itu ya.
Tapi Fauzi, sebenarnya bagaimana sih impresi masyarakat lokal yang bisa kita katakan?
Muslim ini bukan mayoritas di sana, tetapi dengan melihat Muslim Indonesia kan biasanya Indonesia itu terkenal suka tersenyum gitu ya.
Bagaimana impresi mereka walaupun mungkin beberapa kali teror juga terjadi di Inggris begitu?
Kalau di sini yang saya lihat justru toleransinya sangat tinggi, Mas.
Mereka tidak pernah memandang bulu akan sara atau latar belakang apa pun itu.
Selama kita manusia.
Dan misalnya berbuat baik, tidak mengganggu.
Di sini alhamdulillah semua masyarakat di sini, baik masyarakat lokal maupun masyarakat pendatang.
Semuanya hidup dengan damai tanpa stigma-stigma yang negatif seperti itu, Mas.
Oke, Fauzi, ini terakhir untuk Anda.
Karena Anda nggak mudik, saya kasih Anda kesempatan mungkin bisa mengucapkan pesan atau salam untuk teman-teman atau keluarga di Indonesia, untuk rekan-rekan Muslim juga.
Untuk keluarga saya.
Di Bandung dan kakak saya di Jakarta.
Ya, alhamdulillah saya bisa masuk CNN Indonesia.
Terima kasih juga.
Untuk masyarakat Indonesia pada umumnya saya berharap tidak ada lagi intoleransi karena pada dasarnya kita semua manusia.
Jangan memandang bulu apa pun itu latar belakangnya.
Maju terus Indonesia.
Baik, kalau gitu.
Semoga ini keluarga Anda juga menyaksikan dan mendengar.
Dan juga mungkin tadi ada harapannya.
Supaya toleransi semakin ditingkatkan lagi ya di Indonesia ya.
Baik, Fauzi, mahasiswa Indonesia yang berada di Newcastle.
Terima kasih sudah berbincang di CNN Indonesia Connected Ramadan.